Film komedi pendek berdurasi 2 menit ini dibuat oleh jajaran Polda NTB bersama Polresta Kota Mataram. Sini.
Saya pasangin. Tuh kan ganti.
Film pendek ini sengaja dikemas dengan humor dan komedi agar masyarakat dapat lebih mudah memahami protokol kesehatan saat berkendara.
Serta memahami alasan adanya larangan mudik untuk mencegah penyebaran virus COVID-19.
Alih-alih mau bawa oleh-oleh, malah jadi bawa penyakit. Makanya mudik dilarang.
Ya Bu, kasihan keluarga kita di rumah kalau kita mudik.
Edukasi ini sangat penting.
Diberikan karena dengan film pendek bergenre komedi ini dapat cepat mudah untuk dipahami oleh masyarakat.